Anda masih di New Day, pendiri Koperasi Simpan Pinjam.
Indosurya Henry Surya membantah telah merugikan 23.000 anggotanya.
Dengan nilai kerugian 106 triliun rupiah dalam kasus penggelapan dana anggota koperasinya.
Dirinya mengklaim hanya akan bertanggung jawab terhadap 6.000 anggota koperasi simpan pinjam.
Dengan total biaya koperasi yang belum dibayar sebesar Rp16 triliun.
Usai divonis lepas oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Barat,
Henry Surya buka suara soal kasus penggelapan dana anggota koperasinya.
Ia membantah telah merugikan 23.000 anggota KSP Indosurya.
Dengan total kerugian sebesar Rp106 triliun.
Menurutnya data yang beredar di media massa tidak valid.
Lantaran ada beberapa daftar anggota yang tertulis lebih dari satu.
Henry pun mengklaim akan bertanggung jawab terhadap 6.000 anggota KSP Indosurya.
Ia juga menyebut total dana KSP Indosurya yang belum dibayarkan.
Lebih rendah, yaitu Rp16 triliun.
Pembayaran dana anggota disebut akan dilakukan sesuai putusan penundaan.
Kewajiban Pembayaran Utang atau PKPU.
Kita harus mau bertanggung jawab kepada anggota-anggota KSP Indosurya. Ya, dijelaskan oleh pada Kemenkop atau kepolisian bahwa angka itu kurang lebih 16 triliun dan jumlah anggota itu 6.000. Jadi ini semua udah jelas, sepakat, bukan.